Mau tampilan rumah Anda cantik seperti ini?
Lemari pakaian yang tertata atau dapur yang estetik.
Nggak sulit kok, saat ini ada jasa home organizing.
Atau penataan rumah yang bisa bikin rumah berantakan jadi cantik dan tertata sesuai kebutuhan.
Untuk menggunakan jasa ini Anda bisa berkonsultasi dulu dengan penyedia jasa.
Supaya pola penataan yang sesuai keinginan Anda bisa diterapkan.
Penataan biasanya berdasarkan warna, jenis pakaian, jenis peralatan,
Dan peletakannya akan disesuaikan dengan kemudahan jangkauan Anda.
Nah, uniknya tidak hanya sekedar membereskan,
Tetapi sebelum memulai ini kita akan ada proses greeting dulu ya, Kak.
Crystal dan tuning fork.
Oke, kristal dan tuning fork ini fungsinya untuk menenangkan suasana.
Dan juga memberikan energi positif ketika sedang mengerjakan pemberesan rumah ini.
Setelah sistem penataan disepakati, pengerjaan pun dimulai.
Semua barang dikeluarkan, selanjutnya disusun per kategori atau jenisnya.
Mulai dari kategori kegunaan, makanan, minuman, obat-obatan.
Penyortiran tanggal kadaluarsa, hingga penempatannya.
Benda yang sering diambil akan diletakkan di tempat yang lebih mudah dijangkau.
Nah, memang lebih detail lagi, peletakannya itu tidak hanya berdasarkan kategori jenis barangnya ya Kak ya.
Tetapi juga berdasarkan warna.
Misalnya seperti ini, dari yang warnanya agak banyak, kemudian putih, abu-abu, dan hitam.
Kemudian juga berdasarkan

Sehingga nanti ketika pengguna jasa ingin membereskannya sendiri kembali.
Maka mereka sudah tidak bingung lagi mau diletakkan ke mana.
Sejak pertama kali didirikan di tahun 2020, tak sedikit pengguna jasa ini jadi langganan.
Biasanya para pelanggan kembali menggunakan jasa home organizing setelah 3 bulan untuk maintenance.
Pas kita mulai bisnis ini karena kebetulan pas COVID kan.
Jadi justru yang manggil kita.
Karena kelamaan di rumah.
Kelamaan di rumah ngerasa kok rumah gue bikin stres ya.
Jadi pusing nih ngeliat berantakan banget, udah deh dibantu beresin.
Satu itu, kedua tidak tahu mulai dari mana.
Saking sudah berantakannya, mereka bingung mau mulai dari mana ya.
Dalam prosesnya nggak jarang barang yang sudah lama hilang kembali ditemukan.
Dan jika ada barang yang tidak digunakan lagi,
Atau tidak masuk dalam penataan estetik bisa dijual loh.
Kalau aku emang tipikal.
Orang yang aku nggak bisa berantakan.
Jadi kalau berantakan pasti aku bad mood.
Dan aku tapi nggak ada waktu untuk beresin sendiri.
Karena aku punya 3 anak, terus aku ada bisnis juga.
Jadi dengan meng-hire professional help kayak gini.
Yang mereka udah bener-bener certified dan belajar.
Itu benar-benar ngebantu banget.
Rumah jadi rapi, sistemnya sudah ada, pembantu tinggal ikutin.
Jadi benar-benar ngebantu banget sih.
Biaya jasa penataan rumah dibanderol mulai dari 2 juta rupiah untuk paket 3 jam.
Dan sekitar 4 juta rupiah untuk paket 7 jam.
Lama durasi penataan disesuaikan dengan kondisi rumah.
Apabila pelanggan meminta tambahan durasi,
Maka dikenakan biaya Rp750.000 per jamnya.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.